Di Hari Anak Nasional, Kota Surabaya kembali meraih penghargaan sebagai Kota Layak Anak 2018.
Penghargaan yang diberikan langsung oleh Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak ini.
Terasa istimewa karena diraih selama 4 kali berturut-turut.
Kota Surabaya lagi-lagi menyabet penghargaan nasional.
Dalam rangka memperingati Hari Anak Nasional 23 Juli.
Surabaya kembali menerima penghargaan dari Presiden Joko Widodo sebagai Kota Layak Anak 2018 untuk kategori utama.
Penghargaan ini diserahkan langsung oleh Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Yohana Yambise.
Di Diandra Convention Hall, Surabaya, Senin malam.
Tak hanya Surabaya, penghargaan serupa juga diraih Kota Surakarta, Jawa Tengah sebagai Kabupaten Kota Layak Anak 2017.
Kedua kota ini meraih nilai tertinggi karena memenuhi.
31 indikator penilaian sebagai syarat untuk mendapatkan penghargaan.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini mengaku penghargaan ini menjadikan pemerintah Kota Surabaya bangga.
Dan lebih terpacu untuk berbuat lebih baik.
Jadi tujuannya memang saya terutama sebagai kepala daerah, saya ingin mewujudkan anak-anak Surabaya mempunyai hak.
Mempunyai hak yang harus juga dipenuhi oleh pemerintah dan seluruh orang warga yang di Surabaya.
Total ada 177 kota kabupaten yang berhasil mendapatkan penghargaan dari 389 kabupaten kota yang dievaluasi.
Dua di antaranya meraih penghargaan utama Kota Layak Anak.